Makasih ya, Sat.
Gue boleh ngomong sebentar sama lo?
Gue parkir dulu sebentar.
Dari dulu Satria itu serius sama aku.
Aku nggak tahu sejak kapan aku cinta sama kamu.
Mungkin dari saat pertama kita ketemu dulu.
Atau mungkin dari saat pertama kamu kalungin ember.
Kamu kalungin semua belanjaan kamu di leher aku, Ayah.
Dari situ aku udah cinta sama kamu.
Aduh, pusing. Aduh. Aku ngerti.
Perasaan Satria.
Aku udah anggap Satria itu seperti sahabatku sendiri.
Apa sih mesti begini?
Pusing lagi ah.
Sebenarnya gue lega.
Karena akhirnya lo.
Lo bisa tahu isi hati gue.
Tapi di sisi lain.
Aku merasa sedih.
Gue gak tahu hubungan kita nanti.
Bagaimana kelanjutannya ya?
Kakak kan keren mainnya, Bos.
Empat orang lewat, bet.
Bos kenapa sih?
Gue patah hati, Kung.
Gue baru tahu sekarang.
Kalau patah hati.
Aku.
Itu sih biasa, Bos, sebenarnya.
Agung juga pernah kok, Bos, ngerasain kayak gitu, Bos.
Agung pernah patah hati.
Agung suka sama cewek.
Tapi malah dikerjain.
Malah ditampar lah.
Giliran dapet cewek yang baik, bos.
Terus Agung suka sama dia.

eh malah ditolak
Agung maju aja terus.
Itu namanya cinta, Bos.
Jadi bukan kalau ada masalah.
Malah kita jadi mundur.
Ya, patah hati mah biasa, Bos.
Ya pasti ntar ada hasil dong, Bos. Kalau Bos.
Jadi bukan kalau ada masalah.
Malah kita jadi mundur.
And kita ketemu-ketemuan, kita meet-meet ya.
I tinggal bikin janji.
Walaupun anak I.
Kawin sama pembantu I.
Itu satu-satunya, I mesti bikin heboh.
Semua orang pada.
Ma. Ah, pa, pa, pa, pa.
You lihat dulu ini.
Ini perincian pernikahan.
Itu I udah dapet sponsor.
Yang banyak itu air. Ma?
Gede sekali mah ini.
Itu banyak sponsornya.
Ma, jangan, Ma.
Tolong dong disederhanain lagi.
Coba ada nggak yang 120 juta aja?
You mau bikin I jantungan 150 juta.
Kita ini konglomerat.
Ini harga diri.
Harga diri nih, bukan harga 1,2 aja nih.
Masa you nggak malu temen-temen you bilang apa?
Ini anak laki-laki satu-satunya, Pa.
Ma, jangan, jangan, jangan, Ma.
Ini masih banyak keperluan lain.
Tolong, Ma, ya, jangan dulu. Jangan.
Pokoknya jangan di DP-in dulu.
Ayah nggak boleh kasih DP.
Bisnisku aja udah amburadul.
Biaya dari mana?
Oh, good. Selamat pagi, morning.
Tanaman, my tanaman I. I cinta, I.
Suara ayam.
Kali you. I lihat.
Ini jadi pangkalan ojek dan I tahu dia pasti nyamperin I punya calon menantu I.
Mas, you ngapain di sini?
Hah? You sadar nggak you? Calon menantu I itu beneran mau menikah sama anak I.
You jangan ganggu calon istri orang dong, you.
Mama, jalan dulu ya.
Eh, you, you, you, you.
Come sini here you.
Ada apaan sih?
Bukan you. You.
Kakak udah tungguin mungkin di sana.
Ayah mau ngomong ayah cahaya ayah juga you.
Ayo duluan ya.
I mau kasih tahu sama you.
You dijemput sama itu.
Sama kunyuk itu ya.
Mulai besok tomorrow you diantar sama Erwin.
You berangkat sama Erwin ke sekolah, you, ya.
Ini perintah spesial dari I buat you, kamu you.
Nggak boleh ngebantah.
Ya, ini perintah, you mesti ikutin, nggak bisa diganggu gugat.
I ngomong sama you, I speak sama you.
Tapi ini loh, Nyonya Satria itu kan orangnya baik sekali, Nyonya. Jadi.
Ya, Satria ini kan gini lagi.
Sedang kredit motornya Nyonya kalau saya nggak jadi langganannya siapa yang...
Bisa membantu dia untuk lunasin cicilannya gitu loh, Nyonya, maksud saya.
You jangan pakai kasihan-kasihanan, udah nggak zaman lagi ya.
Ngapain juga kasihan-kasihan sama tukang ojek.
Biar dia urus diri dia sendiri, oke?
You diantar sama Erwin.
You itu bakalan calon menantu I.
Nggak ada kasihan-kasihan. You lupa you selama ini siapa yang
Siapa yang bantu you? You berhutang budi sama siapa you?
Sama keluarga I.
Walaupun aku nggak bisa terima Satria sebagai pacarku.
Tapi minimal Satria itu kan tetap teman baikku.
Aku nggak bisa hindarin Satria selamanya.
Aku nggak bisa hindarin Satria itu sepenuhnya.
Aku mesti gimana ini?
gak ada apa apa
Ada apa, Sat?
Dilupain aja ya.
Pokoknya gue gak mau.
Gue nggak mau lo berubah.
Gara-gara hal yang kemarin gue ucapin.
Nggak pernah ngucapin itulah.
Kok kayak gitu aja kamu stres sih?
Gitu dong, Ayah lo.
Tapi kaku banget ya.
Makasih ya, Sat.
Banyak banget ini, Ayah.
Ya anggap aja untuk pesangon kamu.
Ya, ini untuk.
Cicilan motor kamu gitu, Sat.
Loh, kan tiap hari lu bayar gua kan?
Mulai besok itu.
Mas Erwin sendiri yang akan.
Nganter jemput aku ke kampus.
Jadi aku nggak.
Perlu diantar sama kamu lagi gitu.
Nggak ada masalah kan?
Lo nggak usah bayar lagi naik ojek gue.
Enggak, ini bukan masalah uangnya loh, Sat.
Ya yang pernah aku ngomong sama kamu itulah.
Aku berhutang budi sama keluarganya Nontalita.
Ini perintah dari Nyonya Elga, Satria.
Terus apa hubungannya gue nganterin lo sebagai tukang ojek?
Gak ngaruh apa-apa.
Lo bayar sama gua beda sama Raka sama Talita.
Talita nggak pernah bayar sama Raka kan?
Apa ngaruhnya gue jadi tukang ojek buat lo?
Nggak ngaruh apa-apa kan?
Ya memang ini pakai uang aku sendiri ya, aku tahu ya.
Iya, memang aku tahu, tapi.
Aku nggak mungkin nolak permintaan dari keluarganya Tuan Teddy loh, Satria.
Iya, aku harus nurutin semua permintaan dari mereka.
Semua harus lo turutin.
Oke, kalau mereka minta lo lompat dari jembatan, lo mau? Lo
Lo kalau disuruh bunuh orang, lo
nggak nggak udah
Aku hanya coba jelasin kok keadaannya sama kamu.
Pusing ini aku.
Ayo dengar ya, dengar ya.
Gue akan terus jemput lo setiap hari, gue anterin lo ke kampus setiap hari.
Gue nggak peduli apa pun perintah nyonya lo itu, gue nggak peduli, Ayah.
Gue tetap jadi tukang ojek lo dan gue akan nganterin lo setiap hari.
Ini kamu terima.
Nggak usah, enggak. Lo ambil aja, lo ambil aja. Enggak.
Ini kamu terima dulu uangnya.
Nggak usah kebanyakan.